Dari Senduro di lereng Gunung Semeru.
Tapi tidak apa-apa, yang penting saya bisa mendengar suara Ibu itu. Nah, sebenarnya saya juga masih.
Kita memiliki tokoh di Jawa Timur. Harus Ada, ya.
Faktor Jokowi yang begitu dominan.
Ya mungkin menyayangkan, mungkin komplain.
Umat Hindu di Bali meyakini ngaben mempercepat kembalinya jiwa dan raga menuju nirwana serta alam semesta.
Fisik kita itu hanya seminggu sekali.
Otoritas Komunikasi dan Media Australia mengatakan.
Nggak tahu juga. Dulu pernah soalnya operasi di sini.
Terus kemudian itu tadi saya ceritakan.
Karena banyak artis-artis gitu ya.
Besar karbon dioksida dan gas rumah kaca lainnya ke atmosfer. Hal ini mengakibatkan menghangatnya suhu global karena
Pegawai negeri sipil atau tenaga kesehatan cukup menunjukkan ID card saja.
Panggil kembali dan kualitasnya.
Ya, ini soalnya gue liat-liat kan lu ke pantai mulu nih ya.
Menurut saya kita harus support all out juga.
Bu Nadia, Pak Windu, selamat malam, apa kabar?
Bahkan diberikan imbalan untuk mempengaruhi arah pilihan politik.
posisi beli di satu empat ratus empat puluh sampai satu empat ratus delapan puluh lima
Dan mereka merubah dokumen kependudukannya, itu akan dilakukan perubahan pertama, lalu juga diperuntukkan bagi KTP yang pemula.